Yang juga menjadi perbincangan di lini masa hari ini, 1 Februari diperingati sebagai Hari Hijab Sedunia atau World Hijab Day.
Sejak dicanangkan pada 2013 oleh aktivis Muslim asal Amerika Serikat Nazma Khan.
Kini para pengguna hijab berani tampil dalam segala aktivitas.
Tagar World Hijab Day sebagai trending topic di lini masa global.
Ini menjadi bukti bahwa kini para perempuan berhijab juga berani tampil untuk melawan intoleransi.
Hari Hijab Dunia atau World Hijab Day merupakan peringatan tahunan yang diperingati setiap 1 Februari dan telah dirayakan sejak tahun 2013.
Perayaan Hari Hijab Sedunia ini dicanangkan oleh sosok aktivis Muslim wanita asal Amerika Serikat, Nazma Khan.
Sebagai wanita berhijab, Nasma merasa mendapatkan beragam diskriminasi.
Baik secara fisik maupun mental.
Ia sadar tensi negatif atas perempuan berhijab masih begitu tinggi.
Tidak hanya di Amerika, tapi di seluruh dunia.
Year girl named Aliyah from UK. She wrote me an email explaining how her class.
Chew gum and spit at her hijab.
And it became a laughing matter just because of her hijab. I also received countless messages from women who got fired for
From their job and was rejected at their job interviews just because of their
Hijab. I thought if I could invite women in all faiths, Muslim and non-Muslim, to walk in my shoes just for one day, perhaps things would change.
Organisasi Hijab Sedunia mengajak warga global.
Semua kepercayaan dan agama.
Untuk mengenakan penutup kepala satu hari saja.
Untuk mendukung solidaritas dengan wanita.
Muslim di penjuru negeri.
Tahun 2017, peringatan yang disebarkan melalui situs jejaring sosial ini.
Telah menarik perhatian Muslim dan non-Muslim.
Di lebih dari 150 negara di seluruh dunia.
Bahkan sejak tahun lalu,
Majalah Time mencantumkan Hari Jilbab Dunia.
Dalam kalender dunia mereka.
Keputusan untuk berhijab di negara yang bukan mayoritas Islam.
Memang masih saja mengundang pro dan kontra.
Namun, tagar strong in hijab.
Hari Hijab Sedunia kali ini.
Menantang para pengguna hijab.
Untuk berani tampil dengan keunikannya masing-masing.
Dalam melawan segala diskriminasi.
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.

sebenarnya sih kalau organisasi tentang world hijab day sih
Nggak sih? Oke. Sebenarnya sih kalau organisasi tentang World Hijab.
Day sih nggak ada ya. Maksudnya kita nggak ada particularly.
Cuman memang di Indonesia sendiri.
Kita punya salah satu organisasi besar.
Yaitu Hijabers Community.
Yang mana emang tujuannya.
Kita pingin banget mengempower perempuan-perempuan berhijab ini.
Supaya mereka tidak takut lagi berhijab.
Dan tetap melakukan aktivitasnya sebagai perempuan.
Artinya ada kesetaraan dengan perempuan-perempuan lainnya.
Tapi kalau Jehan sendiri ngelihat.
Perkembangan tren hijab.
Sekarang seperti apa sih?
Kalau di Indonesia sendiri khususnya?
Kalau di Indonesia sih.
Beda banget ya.
Kalau misalnya kita bicara kayak.
Tahun yang lalu.
Ya kan, maksudnya kayak sekarang.
Kesetaraan perempuan-perempuan berhijab ini.
Di bidang pekerjaan.
Atau misalnya banyak juga orang-orang yang sekarang nih.
Yang tadinya jarang sekali kamu lihat.
Misalnya kayak di mall.
Sekarang mereka udah bangga memakai hijab gitu kan.
Apa ya, mungkin kan dulu kan hijab itu lebih ke kalangan orang yang menengah ke bawah.
Sekarang yang orang menengah ke atas pun juga udah mulai proud untuk pakai hijab gitu.
Jadi hijab itu bukan suatu halangan lagi.
Hijab itu sudah menjadi.
Kalau buat saya hijab itu adalah kewajiban gitu.
Tapi ya akhirnya jadi lifestyle juga gitu kan.
Ya seperti yang kamu lihat sekarang gitu.
Kalau saat ini kalau dibandingkan dengan 6-7 tahun lalu ya.
Seperti kata Jehan bilang.
Sekarang masih ada nggak sih orang-orang yang menyebutkan stigma negatif?
Mungkin di luar sana yang.
Jehan pantau atau tahu gitu?
Well, nah ini mungkin enaknya kita tinggal di negara Indonesia ya.
Dan kita ini juga.
Kita tuh kan bukan negara Islam kan.
Many things dari luar gitu bisa kita absorb di sini.
Disesuaikan dengan culture kita gitu.
Jadi kita terbiasa dengan keanekaragaman.
Kita terbiasa dengan hal-hal yang berbeda gitu.
Jadi menurut aku.
Muslim di Indonesia itu jauh lebih acceptable dengan hal-hal apa pun gitu yang ada di luar gitu.
Jadi mereka tuh nggak kaku.
Gimana ya, dari cara mereka berhijab aja.
Dinamis gitu kan.
Dengan berbagai gaya, berbagai mode gitu.
Jadi apalagi cara mereka berpikir gitu loh.
Jadi aku sih ngelihatnya beda sekali dengan Muslim yang mungkin ada di daerah Uni Emirates.
Atau negara-negara Islam lainnya gitu.
Oke, kita tadi berbincang sebelumnya soal Najma Khan yang memang tinggal di Amerika.
Yang dikatakan masih banyak sekali stigma negatif di sana.
Pernah kalau soal tren kita menyambungkannya dengan tren hijab di Amerika mungkin.
Ini sedinamis yang tadi Jenahara bilang nggak sih di Amerika sendiri?
Sorry, sorry Mbak, tadi suaramu keputus. Gimana, gimana?
Kalau tren yang di Amerika Serikat atau di negara barat begitu.
Sedinamis yang Jehan bilang nggak sih atau masih kaku di sana justru?
aku nggak tahu
Sebenarnya melihatnya sih sekarang mereka udah mulai accept ya. Udah.
Udah bisa mulai mengaccept perempuan-perempuan berhijab ini.
Makanya kan kita bisa lihat kan kayak kemarin ada apa ya pemain sport yang mereka pakai hijab.
Terus juga dulu Miss di Australia yang berhijab gitu.
Jadi pelan-pelan mereka mulai accept bahwa ya orang-orang berhijab ini adalah bagian.

Bukan sesuatu lagi yang apa ya, dianggap tabu, dianggap aneh pakai hijab gitu loh.
Oke, Jehan, tapi kita pengen tahu nih, sebagai desainer atau perancang busana muslim.
Modest wear lah ya begitu. Sekarang angkanya seperti apa sih di luaran sana?
Di luar Indonesia maksud saya.
Oh, angka penjualan aku atau Untuk
Untuk Modest Wear sendiri begitu?
Jehan, kita pengen tahu nih penjualan atau seberapa tinggi sih minat dari modest wear di luar sana.
Kemudian penggunaan hijab.
Mungkin aku bisa menjelaskan secara universal ya, kayak di luar itu orang nggak menyebut Muslim wear.
Tapi lebih ke modest, pakaian yang sopan gitu.
Dan modest wear ini pun juga menjadi.

Nggak hanya di Indonesia aja, tapi juga di luar gitu.
Kalau misalnya kamu lihat perkembangan fashion sekarang.
Orang lebih senang pakai baju-baju yang lebih tertutup.
Yang bisa di-combine, yang lebih mix and match gitu.
Jadi memang apa ya, ini tuh jadi sesuatu yang akhirnya booming gitu loh.
Bahkan brand-brand yang bukan brand muslim, mereka juga akhirnya mengeluarkan produk-produk yang modest.
Yang sopan supaya dia mengembangkan marketnya lagi untuk orang-orang yang berhijab.
Jadi mungkin secara universalnya aku bisa bilang seperti itu gitu.
Oke, berarti dengan banyaknya desainer yang semakin bermunculan.
Membuat busana muslim atau modest wear tadi ya seperti Jehan bilang.
Ini semakin meningkatkan kekuatan para wanita muslim khususnya ya.
Untuk berani tampil, ya kan?
Untuk berani muncul.
Gimana ya, maksudnya tidak bisa dipungkiri ya.
Kemarin waktu ada krisis moneter di Amerika, di Eropa gitu kan.
Kita sebutlah brand designer itu mereka.
Banyak banget orang-orang Eropa yang mereka nggak mampu untuk beli gitu.
Tapi orang orang Muslim dari daerah Dubai atau mungkin ya United Emirates lah ya gitu loh.
Mereka masih punya daya beli gitu.
Jadi apa ya, ibaratnya mereka ngeliat oke ini.
This is an opportunity buat mereka untuk mengekspansi ke negara-negara Islam.
Makanya akhirnya mulailah tuh mereka membuat lini special.
Misalnya khusus untuk Idul Fitri, maybe kayak contohnya waktu itu.
Akhirnya dari situ secara dunia fashion tuh mereka sudah mulai accept gitu loh.
Dengan oke, ini adalah market yang emang mereka membutuhkan produk.
Dan bukan hanya sekedar mereka ingin berpakaian tertutup aja.
Tapi mereka juga ingin tampil fashion gitu.
Oke, berarti ini di luar pesan khusus untuk menguatkan wanita muslim.
Menjauhkan intoleransi, tapi ternyata juga lahan bisnis atau ladang bisnis untuk.
Modest Wear ini sangat besar sekali ya.
Jenahara Nasution, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami. Sama-sama, thank you. Iya, dan berikut komentar netizen terkait dengan World Hijab Day. Kita lihat bersama. Dari @muftimeng, hijab adalah hak hari ini, besok dan setiap hari, hak untuk menutupi. Tagar World Hijab Day, tagar Strong in Hijab. Selanjutnya dari @SarahAfkar, saya adalah wanita muslim dan tidak ada yang memaksa saya untuk memakai hijab. Hijab bagi
Tidak pernah menghentikan wanita dari mencapai cita-cita.
Saya mengalaminya sendiri.
Biarlah kecantikan Anda bersinar melalui hijab Anda.
Saat ditutupi oleh awan.
Ini sama seperti kecantikan Anda.
Yang tidak menghilang saat ditutupi oleh hijab.
Hijab kami adalah kekuatan kami, ketaatan kami kepada Tuhan.